Rapat Paripurna DPR mengesahkan rancangan Undang-Undang Pendapatan Negara Bukan Pajak PNBP menjadi undang-undang.
Setelah ini pemerintah akan menyelesaikan aturan pelaksanaannya dan melakukan simplifikasi tarif.
RUU PNBP ini merupakan revisi Undang-Undang Nomor 20 Tahun 1997 tentang PNBP yang telah digunakan selama 21 tahun.
Revisi dilakukan untuk mengakomodasi kondisi saat ini.
Pasalnya selama ini masih ada pungutan yang tidak memiliki dasar hukum yang kuat.
Seperti PNBP yang terlambat, tidak disetor ke kas negara maupun penggunaan langsung PNBP yang dilakukan di luar mekanisme APBN.
Setelah masuk pembahasan di rapat panitia kerja selama 6 bulan terakhir, Komisi 11 DPR akhirnya menyetujui RUU PNBP dibawa ke pembahasan tingkat 2 alias disahkan menjadi undang-undang oleh rapat paripurna.
Untuk mengantisipasi tantangan di masa depan.
Sehingga dapat mengoptimalkan penerimaan negara yang berasal dari penerimaan negara bukan pajak dan dapat meningkatkan kesejahteraan masyarakat.
Persetujuan DPR RI untuk menetapkan rancangan undang-undang tentang penerimaan negara bukan pajak yang akan menggantikan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 1999.
Merupakan wujud nyata dukungan DPR RI terhadap upaya pemerintah untuk meningkatkan kemandirian bangsa di dalam rangka mengoptimalkan sumber pendapatan negara dari PNBP guna memperkuat ketahanan fiskal dan mendukung pembangunan nasional.
Koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang di Gedung DPR Jakarta.
Selamat sore Desi, apa saja pokok-pokok dari penyempurnaan RUU PNBP yang telah disepakati antara pemerintah dan DPR? Ya, betul sekali Punce, rapat paripurna.
Paripurna tadi akhirnya mengesahkan bahwa PNBP telah disahkan menjadi undang-undang untuk merevisi Undang-Undang Nomor 20 Tahun 1997. Tujuannya adalah untuk mengantisipasi kondisi masa depan dan juga untuk mengoptimalisasi pengelolaan PNBP ke negara.
Kemudian ada pada kemarin di Komisi 11 DPR RI memang disepakati ada sebanyak 8 fraksi yang menyetujui RUU ini dilanjutkan ke pembahasan tingkat 2, yaitu disahkan di dalam paripurna menjadi undang-undang.
Sisanya ada Partai Gerindra yang tidak hadir dan juga ada Partai PKS yang menyetujui dengan sejumlah catatan.
Namun pada keseluruhan tadi sudah disahkan untuk selanjutnya menjadi Undang-Undang PNBP.
Dan ada 7 poin penting dari RUU PNBP ini.
Kalau kami bisa menyampaikan.
Yang pertama adalah definisi dan ruang lingkup PNBP untuk memperjelas perbedaannya dengan pajak, pungutan atau retribusi daerah.
Kemudian objek BNPB yang dibagi menjadi 6 klaster.
Kemudian pengaturan tarif PNBP yang mempertimbangkan dampak pengenaan tarif terhadap masyarakat, dunia usaha, pelestarian lingkungan, sosial budaya, serta aspek keadilan.
Dan di poin ini juga termasuk pemberian tarif Rp0 bagi badan usaha atau masyarakat dalam kondisi.
Tertentu. Kemudian adanya penguatan pengawasan oleh Menteri Keuangan dalam pengelolaannya.
Dan penggunaan dana PNBP oleh instansi pengelola PNBP.
Dan yang keenam adalah PNBP sendiri.
Di mana adanya keberatan, keringanan, penundaan maupun cicilan dari setoran PNBP itu bisa masuk dalam pasal-pasal yang ada dalam revisi nanti.
Poin tentang ketentuan pidana dan adanya denda.
Sebanyak 4 kali jumlah PNBP terutang.
Dan pidana penjara paling cepat 2 tahun atau paling lama 6 tahun.
Bila sengaja tidak ke negara Punca.
Siar Tenang, terima kasih langsung dari Gedung DPR Jakarta.